Kamis sekitar pukul 2.30 waktu Indonesia Barat.
Ahmad Dhani, terdakwa kasus pencemaran nama baik.
Dipindahkan ke Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Dhani dikawal langsung oleh petugas dari Kejaksaan Tinggi dan Polda Jawa Timur.
Sejak keluar dari rutan kelas 1 Surabaya.
Di Desa Medaeng, Waru, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tampak beberapa barang milik Dhani juga turut dibawa.
Menggunakan kendaraan tahanan milik Kejaksaan Negeri Surabaya.
Dhani meminta tim kuasa hukumnya segera menyiapkan berkas banding.
Atas vonis 1 tahun penjara yang diberikan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Surabaya Selasa lalu. Selnya atau bagaimana? Untuk sementara mungkin diisolasi lah kan, belum dapat kamar untuk sementara, nanti baru diisolasi, baru dicariin kamar seperti yang biasa tahanan yang baru datang gitu. Ada pesan dari Mas Hani sebelum meninggalkan Medaeng tadi? Untuk sementara nggak ada pesan yang khusus.
Paling cuma untuk minggu ini Mas Dhani pesan untuk mempersiapkan masalah daftar untuk banding. Ahmad Dhani diterbangkan menuju Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dari Bandara Juanda, Surabaya.
Menggunakan pesawat Citilink dengan nomor penerbangan QG 171 pada pukul 5 pagi.
Meski dikawal ketat oleh petugas Kejati dan Polda Jawa Timur,
Dhani menyempatkan diri menyapa penggemarnya hingga bersuah foto.
Saat akan memasuki ruang pemberangkatan.
Ahmad Dhani tiba di rumah tahanan kelas 1 Cipinang, Jakarta Timur pada pukul 7 pagi.
Ahmad Dhani dibawa dalam mobil Kejaksaan Tinggi Jakarta Timur.
Dengan dikawal dengan mobil pengamanan.
Ahmad Dhani memasuki pintu Rutan Cipinang hanya didampingi oleh petugas Kejati.
Tim Liputan CNN Indonesia.